Lalu bagaimana efektivitas penerapan PSBB? Apakah betul relaksasi tepat dilakukan semata demi skenario pemulihan ekonomi?
Bergabung melalui sambungan Skype ada anggota tim SIM COVID yang juga merupakan epidemiolog,
Ada Panji F. Hadi Sumarto langsung dari Dunedin, Selandia Baru.
Mas Panji, selamat malam waktu Selandia Baru, selamat sore waktu Jakarta.
Selamat sore waktu Jakarta, Mbak Tiffany.
Terima kasih sudah bergabung dengan CNN Newsroom.
Mas Panji, kalau misalnya kita lihat dari 10 April, Jakarta menjadi yang pertama menerapkan PSBB.
5 pekan berjalan ya seluruh Indonesia.
Anda melihat efektif tidak sih sebenarnya pemberlakuan PSBB di 4 provinsi, 27 kabupaten kota yang ada di Indonesia?
Ini semakin memperlihatkan kepada kita memang nanti yang katanya awal Juni menjadi titik terang pelonggaran PSBB.
Kita bisa beraktivitas menghadapi the new normal.
Atau terlalu mengada-ngada, Mas Panji?
Terima kasih, Mbak.
Saya memperhatikan khususnya daerah ibu kota Jakarta dan Jawa Barat ya.
Menurut saya PSBB memang berdampak.
Jadi berdampak baik, menurunkan transmisi dan menahan laju penularan COVID-19 di daerah-daerah tersebut.
Tapi kalau pertanyaannya efektif atau tidak, tentu pertanyaan balik ya Mbak, apa itu efektif?
Barangkali kalau kita artikan sampai bisa menekan laju pertumbuhan sampai menurun kurvanya benar-benar melandai dan ke bawah begitu.
Saya pikir belum seefektif itu.
Belum seefektif itu, artinya dengan adanya wacana gitu ya.
Wacana rencana bulan Juni akan ada pelonggaran, kemudian sejumlah tempat kegiatan kita bisa kembali menghadapi hidup yang normal.
Anda melihat itu belum bisa kita lakukan?
Salah satu kriteria yang dikeluarkan oleh WHO ya Mbak untuk melonggarkan upaya kesehatan masyarakat atau pembatasan sosial adalah turunnya angka reproduksi COVID-19.
Sampai di bawah 1 selama setidaknya 2 minggu.

nah jadi salah satu syarat yang harus kita punya adalah untuk mengurangi kesehatan masyarakat
nah jadi salah satu syarat yang harus kita punya adalah untuk mengurangi kesehatan masyarakat
Kita harus bisa menghitung dulu angka reproduksi efektif dari penularan COVID-19 di setiap daerah yang memberlakukan PSBB maupun yang tidak ya, di semua daerah.
Nah, pertanyaannya ada tidak?
Nah, tentunya ini kita kembali ke masalah data.
Apakah datanya bagus atau tidak untuk mengukur angka reproduksi tersebut.
Nah, saya duga kalau melihat tadi juga Mbak sudah menjelaskan dan menerangkan.

Walaupun jumlahnya skalanya berbeda, tapi mungkin tren.

Jadi dari hari ke hari tidak jauh berbeda.
Itu kan lebih mirip angka reproduksi yang berkisar di angka.

Satu, kita akan melihat berkurang.
kalau kurang dari satu kita akan melihat berkurang
setiap rata rata hariannya itu akan berkurang dari seratus menjadi delapan puluh menjadi enam puluh empat

Artinya angka reproduksi sudah menurun di bawah 1.
Saya pikir angka reproduksinya masih di sekitar 1.
Jadi kalau menurut saya.
Syarat.
Dari pelonggaran upaya kesehatan masyarakat itu.
Menurut saya belum dipenuhi.
Apalagi selama 2 minggu, Mbak.
PSBB ini kan meliputi skupnya kan mencakup.
Pelarangan kegiatan keagamaan, kemudian peliburan sekolah dan juga tempat kerja.
Moda transportasi tadi saya sebutkan juga.
Evaluasinya selama 5 pekan, mulai dari Jakarta kemudian disusul wilayah-wilayah lainnya menerapkan PSBB.
Evaluasi Anda apa ya, apa kekurangannya, apa kelemahannya?
Saya pikir itu kelemahannya adalah implementasi ya Mbak Tiffany ya.
Masalahnya ini di sektor mana.
Saya pernah melihat satu survei di kota Bandung ya, yang menunjukkan bahwa orang-orang yang bagian besar.
Mungkin sekitar 60% orang yang tertangkap di checkpoint, mereka meninggalkan tempat dan pergi ke tempat lain itu.
Tujuannya adalah ke tempat kerja.
Jadi dengan alasan takut kehilangan pekerjaan atau takut kehilangan penghasilan.
Jadi barangkali saya pikir masih ada.
Bukan hanya orang tapi juga institusi institusi ya, apakah itu tempat kerja atau yang lainnya.
Yang tidak sepenuhnya menjalankan PSBB.
Tentu saya tidak tahu pasti karena saya tidak punya data survei.
Dan ini pemerintah sebenarnya yang semestinya melakukan evaluasi dan membuat hasil evaluasi tersebut publik.
Supaya kita bisa menilai di mana harus diperbaiki.
Dan kita lihat sendiri kemarin di Jakarta ya, ada kerumunan begitu kan ya.
Di restoran cepat saji, kemudian di bandara.
Nah, itu kan sebenarnya pelanggaran PSBB ya, karena PSBB-nya kan masih berlaku.
Oke, kalau prediksi Anda, misalnya kita tetap berada di masa-masa yang seperti sekarang ini.
Yang masyarakatnya patuh tidak patuh, begitu juga regulasinya agak sedikit membingungkan mana yang harus diikuti.
Ini kan banyak kan yang ada di sini.
Ini sampai kapan kita akan

Nah, seperti apa Mas Panji?
Ya, tentunya selalu sulit meramalkan masa depan ya, Mbak.
Tapi saya bisa bilang begini, kalau kondisinya begini terus,
Saya pikir kondisi psikologis masyarakat tidak akan cukup sabar untuk berlama-lama begini.
Jadi kalau begini terus pasti akan jebol PSBB-nya dengan sendirinya.
Nggak bisa lama-lama.
Orang nggak akan tahan lama, apalagi.
Bagi saudara saudara kita yang memang mengandalkan upah harian, begitu ya, terancam kehilangan pekerjaan.
Jadi saya pikir pilihannya kita cuma dua.
Satu, memperketat PSBB supaya transmisi COVID-19-nya cepat selesai, atau kita akan kebobolan.
Jadi kalau kebobolan ya nggak akan selesai-selesai.
Dan kalau kondisinya begini terus juga sebenarnya ini kan mirip kondisi endemik ya.
Jadinya ada transmisi terus menerus.
Tidak banyak tapi ada.
Jadinya ya akan lama.
Bisa setahun 2 tahun mungkin saya tidak tahu ya, tapi bisa lama.
Baik, terima kasih Mas Panji.
Sayang sekali waktu kita sangat terbatas.
Tapi terima kasih sudah bergabung dengan CNN Newsroom sore hari ini.